Teburan teuing teu si baragajul duaan ieu.
Main tinggal-tinggal aja sih gimana? RT masih ngomong juga.
Enggak, saya mah nggak takut, sok lah.
Siapa sok lah.
Jeung saya mah sok maju ka dieu.
Pak Tony, saya sama Bu Ranti mau ke rumahnya Suster Ratna.
Amin. Terima kasih.
blahblahblahbl lah ko concern lo
Iya, kayaknya abis lihat penampakan ibu deh.
Kali habis lihat penampakan.
Kali bisa penampakan.
Iya, tapi Kak Ali baik-baik aja kok.
Ada penampakan ibu.
Mendingan kita balik aja yuk.
Jangan, kita kan harus setia kawan.
Jadi gini deh, kita nginep semalam lagi.
Besok habis pengajian kita baru pulang ke rumah.
Bella, kita harus berani.
Peluk-peluk dari belakang.
Ini aku, Mas.
Masa lupa sama mantan istri kamu?
Kan aku udah minta maaf waktu di makam.
Tolong jangan ganggu aku lagi sama Bella.
Yang tenang kamu di sana ya.
Aduh, jawab panjang.
Masa minta maaf gak mau lihat muka aku sih?
Lihat jarinya aja takut.
Aing rek balik we ka Garut kieu carana.
Nih, udah ya.
Balik aing mah ka Garut.
Rek ka canding aing.

Pak Rete habis takut-takutin hantu ya?
Mendingan sekarang Pak Rete ikut saya yuk.
Si Bu Ranti, ini sarung saya ini.
Ya biarin aja.
Ngapain ditutupin udah pakai celana?
Selamat malam, bapak-bapak.
Bapak-bapak gini, ini saya teh mau minta tolong biar malam ini rondanya ditemenin sama Pak Rete.
Kasian dia teh di rumah sendirian.
Lihat tuh kumisnya, keriputnya makin nambah, karunya udah tua.
Bawa keriput segala.
Pak Rete, di sini aja ya.
Biasa itu mah saya mah.
Saya bukannya takut.
Si Bu Ranti aja kepo.
Lain kali nggak boleh begitu.
Kebiasaan tau warga yang satu ini kebiasaan.
Pak RT didatengin hantunya Bu Indah lagi ya?
Kayaknya emang belum dimaafin saya teh.
Itu tandanya Pak RT banyak salah sama mantan bini.
Buktinya sampai meninggal aja, Bu Indah masih menghantui Pak RT.
Si Eta bukannya prihatin, malah ngata-ngatain.
Nanti kalau kamu suatu saat disamperin sama
Oh.
Pasti aja kamu udah.
Saya mau istirahat aja.
Sekarang mas saya mau tidur, mau istirahat.
Terserah kamu mau ngomong apa, ya kan?
Teburan teuing teu si baragajul duaan ieu.
Main tinggal-tinggal aja sih gimana?
Enggak, saya mah nggak takut, sok lah.
Siapa sok lah.
Saya mah sok maju ka dieu lah.
Pak Tony, saya sama Bu Ranti mau ke rumahnya Suster Ratna.
Iya, Pak RT.
Amin. Terima kasih.
Mami sama Pak Rete mau pergi dulu ya.
Adam, makanan yang di kaleng jangan dihabisin lagi ya.
Kenapa sih Pak Rete kan kesian.
Adam, jatah ayam dimakan juga.
Anak-anak, Bapak ada urusan sebentar.
Kalau main di rumah aja ya.
Jangan lupa pintunya ditutup.
Ali, mumpung ayah sama Tante Ranti nggak ada di rumah.
Mendingan kita cari tahu yuk siapa sosok misterius.
Pakai baju hitam-hitam dan juga pakai payung hitam itu.
Ngapain kamu cari dia?
Karena aku penasaran siapa dia.
Dia tuh pernah nolongin aku waktu aku hampir ketabrak sama motor.
Oh, berarti dia baik dong.
Ya udah kalau gitu aku berani.
Kita mendingan cari ke makam aja.
Karena mungkin aja dia udah balik lagi ke situ.
Biasanya kalau ditawarin parfum teh ibu-ibu suka keluar, Pak Rete.
Kang kredit kali ya.
Pak, paling gampang mah mancing keluar ibu-ibu teh pakai nu kitu.
Oh gitu ya.
Ini tuh rumahnya salah apa enggak sih?
Masa orangnya gak nyaut-nyaut?
Bener nih alamatnya Pak Ustadz.
Gimana sih ini bacanya?
Hurufnya pada berantakan.
Ah, ada-ada aja.
Lagian suruh orang baca.
Bapak, Ibu mau cari siapa?
Saya teh mau cari Suster Ratna.
Ini bener kan rumahnya Suster Ratna?
Ini rumah Suster Ratna.
Orangnya ke mana ya?
Kalau Suster Ratna udah lama nggak ke rumah.
Rumahnya udah lama kosong, Bu.
Emang Suster Ratnanya pergi ke mana?
Ya setahu saya sih, Pak.
Dia itu sebulan yang lalu habis di penjara.
Dan dia nggak pernah ke rumah lagi.
Mungkin dia malu, Pak.
Kenapa kok di penjara?
Loh, emang ibu bapak nggak tahu?
Kalau tahu nggak bakal nanya.
Ya udah kalau gitu.
Suster Ratna itu ketahuan mencuri di rumah Bu Indah.
Lalu dilaporkan ke polisi.
Makanya dia di penjara.
Jadi dia teh maling.
Ibu bisa kasih tahu nggak ciri-cirinya Suster Ratna teh kayak apa?
Oh iya, kebetulan nih saya ada fotonya.
Kayaknya dia Miss Selfie deh di kampung ini.
Bapak bisa aja.
Iya, betul itu Suster Ratna.
Iya, Pak Rete.